Sejumlah warga bahu-membahu turun ke lokasi banjir.
Membantu korban banjir yang terjebak belum dapat bantuan.
Sulitnya medan tak menyurutkan semangat relawan dalam menyalurkan bantuan.
Makanan siap saji yang mereka masak sendiri.
Keperluan logistik yang mereka beli sendiri.
Itu disalurkan langsung warga yang belum mendapatkan bantuan.
Seperti Desa Lokbabang, Kecamatan Astambul, Kabupaten Banjar.
Kami memilih lokasi yang agak jauh.
Dan sangat terisolasi dari bantuan warga.
Kami bisa menembus untuk lokasi-lokasi tersebut.
Dan lokasi itu sangat minim untuk bantuan dari relawan-relawan.
Dan kami memberikan bantuan berupa makanan siap jadi, siap saji.
Dan selimut pakaian bekas layak pakai.
Hingga kini banjir masih merendam hampir semua wilayah.
Di Kalimantan Selatan.
Intensitas hujan yang tinggi tak mampu menampung luapan air.
Dari data Dinas Sosial Kalsel,
Jumlah korban banjir hingga kini terus bertambah menjadi lebih dari 85.000 jiwa.
Pemerintah Provinsi Kalsel juga telah menaikkan status siaga.
Menjadi tanggap darurat banjir.
Anik Hayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.